Ya, soalnya gak bisa, Mama tuh besok kan ada kerjaan, ada syuting, syuting iklan, gak bisa Mama tinggalin.
Mah, Mama kok main asal tunjuk aja sih? Besok tuh Papa ada acara penting.
Papa ada acara senam dengan kolega. Dan ini lebih penting daripada urusan Mama.
Enak aja. Ya jelas urusan mama itu lebih penting, Papa.
Aduh, Papa kan tahu Mama itu harus ngejar deadline dari klien.
Belum lagi jadwal si model yang hits itu schedule-nya kan aduh padat, Pak, nggak bisa.
Udahlah, papa yang harus nemenin si Boy. Tinggalin aja urusan papa yang kurang penting itu.
Cuma senam doang.
Gak mau, gak mau. Pokoknya mama.
Udah gak apa-apa, Boy gak perlu ditungguin kok.
Bego juga gue dulu sampai ketahuan.
Kenapa kamu menangis?
Aku dipukul sama Reva.
Aku dipukul sampai bawah mataku tuh biru banget, Mas.
Gak akan ada gunanya, Mas.
Aku bener-bener biru bawah mata.
Ini gak lucu.
Beneran Reva mukul aku.
nggak gak gak gak
Mas percaya sama kamu, tapi.
Kenapa Reva pukul kamu? Pasti ada alasannya kan?
Mas, percaya, Mas.
Oke, gini aja, kalau Mas gak percaya sama aku.
Sampai segitunya Reva mukul kamu.
Dia marah sama aku.
Tapi Mas nggak ngerti kenapa Reva mukul kamu, pasti ada alasannya kan?
Dia gak berhak ngelakuin ini sama aku.

Apa pun alasannya, Reva tidak boleh mukul kamu.
Tapi Mas mau dengar apa ceritanya sampai Reva mukul kamu?
Jadi Reva udah pulang terlalu malam banget.
Terus aku bilang, "Reva, kamu kan ini udah malam, jangan pulang malam-malam, bahaya anak perempuan."
Terus Reva bilang, ya mumpung gak ada papi gue kenapa?
Jadi gue mau seneng-seneng gitu, Mas, katanya.
makanya aku dipukul
Aku dipukul.
Kayak gini gara-gara aku ngelarang dia nggak boleh pulang sampai malam.
Makanya dia pukul nih.
Mungkin dia kesel kali karena aku ngelarang dia, Mas.
Iya, iya, iya, betul, betul.
Iya, itu justru aku juga bingung kenapa dia nonjok aku gitu aja.
Sampai biru begini.
Aku udah gak kuat lagi sama Reva.
Pokoknya aku mau keluar dari rumah ini, Mas.
Aku udah gak sanggup lagi.
Jangan gitu dong.
Jangan kayak gitu.
Mas, aku harus pindah, Mas.
Aku udah gak kuat, Mas.
Mas akan tegur dia.
Mas akan beri peringatan yang keras buat Reva, ya.
Udah cukup, Mas.
Kalau Mas ngomong sama Reva, Reva pasti pembelaan diri.
Dia dong, dia merasa bahwa dia itu ngelakuin itu semua benar, Mas.
Percuma, udah, Mas.
Aku udah gak kuat lagi tinggal di rumah ini.
Mas, coba Mas ada di posisi aku.
Mas rasain dipukul kayak gini, dimarah-marahin, dijadiin babu.
Pasti Mas sakit juga.
Bahkan Mas akan ngelakuin hal yang lebih parah daripada yang aku lakuin saat ini, Mas.
Adriana, kamu tenang dulu dong.
Kamu santai dulu.
Pikir baik baik ya.
Mas akan paksa Reva untuk minta maaf.
Dan Mas akan paksa dia untuk bikin perjanjian.
Untuk tidak pernah melakukan pemukulan lagi sama kamu.
Kalau Mas ngelakuin itu, dia akan ngelakuin juga.
Tapi setelah itu dia akan ngelakuin hal yang sama lagi, Mas.
Akan terulang lagi.
Udah mas, aku akan tetap pergi.
Kalau kamu mau pergi, emang kamu mau pergi ke mana?
Ya aku tinggal di rumah mamaku lah, Mas.
Terus aku mau tinggal di mana lagi?
Yang cuma ngertiin dan peduli sama aku ya.
Sayang, jangan begitu dong.
Kalau kamu tinggal di rumah mama kamu.
Ya, Mas jadi bingung dong.
Masa Mas mesti tinggal sama mama kamu?
Ya, aku nggak peduli.
Aku gak peduli Mas mau gimana, mau ikut aku atau enggak.
Sekalipun aku udah gak peduli.
Aku akan tetap tinggal di rumah mama karena aku udah gak kuat di sini.

Aku di sini mau jadi babu, dipukul-pukulin terus sama Reva.
Cukup ya, Mas, aku akan tetap pergi dari rumah ini.
Kok bisa jadi begitu ya?
Serem amat ya.
Gue udah dapet alasan untuk keluar dari rumah ini.
Boy, Mama tuh sedih ngeliat kamu kayak gini tau.
Ma, Boy kan udah gak apa-apa sekarang, Ma.
Udah pindah ruang rawat.
Iya sih, tapi kan gimana pun juga kamu harus ada yang nungguin.
Gimana kalau papa aja yang nemenin Boy?
Kasian dong kalau Boy sendirian kan?
Soalnya gak bisa, mama tuh besok kan ada kerjaan.
Mama kok main asal tunjuk aja sih?
Besok tuh Papa ada acara penting.
Papa ada acara senam dengan kolega.
Dan ini lebih penting daripada urusan mama.
Enak aja.
Ya jelas urusan mama itu lebih penting, Papa.
Aduh, Papa kan tahu Mama itu harus ngejar deadline dari klien.
Belum lagi jadwal si model yang hits itu schedule-nya kan aduh padat, Pak.
Udahlah, papa.
Tinggalin aja urusan papa yang kurang penting itu.
Cuma senam doang.
Gak mau, gak mau.
Udah gak apa-apa, Boy gak perlu ditungguin kok.
Iya, Tante, Om.
Tante sama Om tenang aja.
Biar saya sama Ian yang jagain Boy.
Lagian kan besok hari Minggu.
Jadi kita bisa nginep jagain Boy.
Om sama tante istirahat aja pulang.
Ya, biar kita berdua yang jagain boy di sini.
Pakai nggak bisa segala sih.
Kan jadi nggak enak tuh sama Haikal sama Ian.
Ih, seharusnya malu tuh papa.
Yang ninggalin senam yang gak penting itu.
Ya, yang seharusnya malu tuh mama.
Seorang ibu itu harusnya ngurusin anak.
Kalau bapak tuh kewajibannya cari uang.
Bener nggak, Kang? Bener nggak, Yan?
Enggak, Mama kan kerja.
Yang salah papa dong.
Itu ibu tuh harusnya ngurus anak.
Yang kerja itu bapaknya.
papa salah tetep
Jangan ribut terus dong.
Di rumah sakit berantem.
Udahlah, kan yang mau nemenin Boy itu Ian sama Haikal.
Jadi gak usah apa-apa, tenang aja ya.
Gak usah papa tenang aja.
Tapi yang bener sih papa.
Kan yang kerja mama.
Yang senam papa.
Kerja seharusnya papa dong, Ma.
Loh, Papa itu senam supaya dapat kerjaan.
Ya udah deh.
Gini aja deh.
Ian yang manis.

razakan aja dia